Biasa kadang-kadang kita nih yang beli sashimi suka ngeliat ada daun shiso di bawahnya.
Akan tetapi, melihat semakin tahun jumlah penyu yang mendarat di kawasan itu semakin sedikit, membuat Sutari mengubah perspektif tentang kondisi kura-kura laut itu.
Kecuali dia PNS, kecuali dia TNI Polri.
Ya enggak gitu. Jadi lepas dari kemudian dia mungkin punya agama tertentu segala macam.
Sepekan terakhir publik dikejutkan dengan penggerebekan studio.
Atau usaha akomodasi pariwisata supaya mereka juga tahu bagaimana mengelola akomodasi yang ramah terumbu karang.